Masya Allah, Rena.
Nah, sekarang giliran kalian. Hah?
Lepasin saya. Kurang ajar kalian.
Pengurus masjid itu, Pak.
Orang itu bertanggung jawab atas kematian anakku.
Sepertinya begitu, Pak.
Soalnya si Nurdin sempat melontarkan ancaman.
Kepada si Aldin anak Bapak.
Kamu masih juga ngomong, ha? Kalau ada apa-apa sama si Tuti,
Ngerti nggak?
Kamu pilih diam atau

kamu yang harus tanggung jawab
kamu pilih diam
Kamu.
hawa si nurdin
Abang bawa makanan kesukaan kamu.
Kamu pasti lapar kan?
Kemarin kan 2 hari kamu tidak makan.
Ya. Kamu makan ya sekarang ya.
Rena, Rena, tenang, tenang.
Kamu harus lupakan semua yang terjadi.
Tidak kuat lagi melihat penderitaan kamu terus seperti ini.
Kamu harus sembuh.
Dasar laki-laki bejat, tidak bertanggung jawab.
Astagfirullahaladzim. Apa sih mau mereka?
Tenang, Man. Mau ke mana kamu?
Mau menghajar mereka, San.
Wan, kendalikan hawa nafsu kamu, Wan.
Tahu lu panasan amat.
Pasti ada masalah.
Kalau kagak ada masalah, kejar.
Ikutan. Hitung duit.
Jangan ngumpet, Udin.
Nurdinnya nggak ada, Tuan.
Saya tidak tahu, Tuan.

Saya.
Pak Gofur, ada apa?
tidak ada apa apa
Nurdin?
Nurdin tidak ada di sini, Pak.
Kamu jangan sembunyikan dia dari saya ya.
Ada apa ini?
Demi Allah, Pak.
Saya tidak tahu Nurdin ke mana, Pak.
Mereka ini adalah para pengembara, Pak.
Kebetulan mereka ini singgah di kampung kita.
Jadi kalian yang kemarin ribut dengan Isman dan Andre.
Karena tindakan mereka tidak mempunyai otak.
Kalian belum tahu ya siapa saya.
Dan terbanyak amalnya di desa ini.
Kedermawanan saya sudah tersohor di mana-mana.
Kekayaan Bapak nggak ada apa-apanya dibandingkan dengan kekayaan Allah.
Emang begitu kan kenyataannya? Ridwan.
Kalau tadi dia menyinggung perasaan Bapak.
Ingat anak muda.
Di mana kalian berpijak.
Di sana hukum akan berlaku.
Mati tuh orang.
Kamu sembunyikan di mana, Nurdin?
Menyembunyikan seorang pembunuh sama saja bersengkongkol dengan pembunuh itu.
Saya tahu kamu pasti melindungi dia.
Asal Pak Gofur tahu, saat ini juga kami sedang berupaya untuk menangkap Nurdin, Pak.
Tadi malam kenapa kalian tidak... Sani.
Bagaimanapun juga, aku harus balas kematian anakku. Bagaimanapun caranya.
Aku tidak akan tenang sebelum orang yang bernama Nurdin itu menderita atau dia mati.
Lepaskan aku! Awas kalian, kubunuh kalian! Laki-laki biadab! Brengsek!
Apa yang harus hamba lakukan ya Allah?
Apa yang harus aku lakukan ya Allah? Brengsek! Tidak kuat lagi ya Allah. Lepaskan, lepaskan aku! Lepaskan! Lepaskan! Rina, tenang!
Tolong saya.
Baiknya kalian juga ikut kami.
Pada mau ke mana sih?
Ke rumah Bang Akin.
Sebaiknya kalian semua pergi deh.
Udah, jangan cari kesempatan udah. Ini masalah tanggung jawab.
Wan, maunya apa-apa.
Alasan aja lu pengen deket kan sama dia.

Maling ini pasti maling ini. Rasid! Rasid! Kang Nurdin, Kang Rasid sedang keluar. Rasid mana?

Hilang, Sid.
waduh ini pasti bukaan
Buang.
Ini bukan orang.
Amin. Ya Allah.
Sani Ridwan.
Sana, kenceng megangnya, San. Ini.
Jangan takut, Rena.
Mereka adalah teman-teman saya.
Kamu sudah sadar kan?
Jangan bunuh saya.
Ampun. Kirim ke neraka.
Mampus.
Tolong aku.
Gua siapa?
Yes! Mampus! Mati lo sekarang!
Sekarang.
Abang udah puas, Vera. Abang udah puas.
Akin! Akin!
Cepetan.
Siapa kalian? Hah?
Kalian temannya si botak ya?
Tenang, Akin.
Hakim. Hakim. Hakim.
Semua adalah sembuh. Semua baik-baik.
Udah mati. Saya udah mati, Bang.
Sani panggil polisi.
Cepat.
Lu ngapain?
Mati.
Si botak.
Coba.
Buruan.
Iya.
Jangan ke sana, Bos.
Lah situ, Pak.
Penjahatnya ada di sana.
Ada mati semua, Pak.
Penjaga, ada.
6, 10, 20.
Dah,
Di sana juga. Di sana juga.
Ada sirena.
Kenapa jadi begini, Bang?
Jelek.
Sekarang.
Makin Lena, Bang. Abang.